Kericuhan hingga aksi saling dorong dan adu mulut terjadi antara ratusan tenaga kesehatan.
Dengan sejumlah petugas polisi dan Satpol PP.
Di depan kediaman Gubernur Maluku Utara Ternate pada Selasa kemarin.
Massa yang mencoba merangsek masuk ke kediaman gubernur emosi.
Karena terhalang pintu gerbang yang ditutup Satpol PP.
Masa aksi akhirnya membubarkan diri setelah ada penjelasan dari perwakilan provinsi.
Serbuan massa ke kediaman Gubernur Maluku Utara Abdul Ghani Kasuba ini adalah untuk meminta kejelasan.
Terkait tambahan penghasilan 900 tenaga kesehatan yang tak kunjung terbayarkan selama 15 bulan. Sudah lama sekali kami sudah ke provinsi, tapi.
Sebelumnya pada Selasa pagi, ratusan tenaga kesehatan ini juga berunjuk rasa.
Di kantor manajemen Rumah Sakit Umum Daerah Casan Busoiri Ternate terkait hal yang sama.
Namun pihak rumah sakit mengaku belum dapat memberikan kepastian pembayaran.
Dengan dalih ada pergantian manajemen.
Saya hanya membatasi di masa saya masuk.
Tetapi saya belajar dari pengelolaan yang lalu.
Dari mana? Dari temuan.
Temuan BPK, temuan inspektorat.
Itu yang saya pelajari, agar apa yang terjadi yang lalu dianggap salah itu tidak terulang.
Jika pembayaran tidak segera dituntaskan,
Para nakes berniat akan kembali menduduki kediaman gubernur dalam waktu dekat.
Rusdi Samsi, Maluku Utara.